Presiden Joko Widodo meresmikan pembukaan tol Pandaan Malang untuk seksi 1 hingga 3 di pintu Singosari, Kabupaten Malang, Jawa Timur, Senin pagi.
Dengan diresmikannya tol ini diharapkan akan memperlancar arus mudik Lebaran 2019 di Jawa Timur.
Acara ini dihadiri oleh Menteri BUMN Rini Sumarno, Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa, PLT Bupati Malang Muhammad Sanusi, dan pihak Jasa Marga.
Dalam pidatonya, Presiden Joko Widodo menginstruksikan Menteri BUMN untuk menggratiskan tol Pandaan hingga Lebaran.
Jalan tol Pandaan Malang sendiri terdiri dari seksi 1 hingga 5 sepanjang 38,4 km.
Sementara untuk seksi 4 hingga 5 sepanjang 7,48 km dari Singosari Kota Malang masih dalam tahap pembangunan.
Kita harapkan di Malang Raya ini nanti betul-betul menjadi sebuah.
Kawasan wisata yang terkoneksi dengan tol ini, dan kita harapkan pertumbuhan ekonomi menjadi semakin baik dan semakin meningkat.
Maka dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim, pagi hari ini saya resmikan Jalan Tol Pandaan Malang seksi 1, seksi 2, dan seksi 3.